Sehingga diharapkan dua sahabat yang sempat terpisah beberapa waktu kemarin karena kompetisi.
Bisa merajut kedua tim ini.
Ya, kita nggak tahu apakah masih nanti ada Munas Golkar, karena kita sepakat bahwa.
Kita mengapresiasi atas keberhasilan Pak Airlangga menaikkan jumlah kursi. Jadwalnya.
Memang cukup baik. Telah membawa kita semua menjadi menambah kursi 15 lebih.
Ya. Ya seperti sekarang ini masih ada 4 nama yang beredar itu aja. Ya mungkin akan.
Nambah Indonesia, bakal nambah mungkin yang lain-lain, ya. Hah? Saya maju. Ya, kan desa.
Jadi sebetulnya yang ditunggu pasca tanggal 22 nanti pengumuman MK adalah isu.
Rekonsiliasi. Tadi kita sudah lihat ada Pak Asad datang ke sini. Pak Asad juga tadi sore datang bertemu dengan Rosan.
Prabowo Gibran dan Ganjar Mahfud ini adalah suatu hal yang baik karena sesungguhnya dua ini kan sahabat.
Nah, sehingga diharapkan dua sahabat yang sempat terpisah beberapa waktu kemarin karena kompetisi.
Bisa merajut kedua tim ini untuk rekonsiliasi. Jadi diharapkan ke depan tidak ada lagi gesekan-gesekan.
Bahkan kalau perlu kita nggak butuh oposisi kok, ya kita butuh gotong royong, kita butuh.
Demokrasi gotong royong, nggak dibutuhkan lagi oposisi. Dan saya mendukung jika Pak Prabowo.
Merangkul semua partai politik yang ada di parlemen untuk bersatu membangun bangsa ini ke depan.
Iya, ya konsekuensinya pasti harus merangkul mereka dalam pemerintahan, membangun bangsa secara bersama-sama.
Penting kan, bersatu itu bukan berarti check and balance tidak hidup. Kita bisa musyawarahkan dalam.
Sistem demokrasi kita sendiri bisa gitu ya. Jadi bukan berarti tidak ada oposisi, tidak ada check and balance. Itu.
Pasti ada, ya. Lebih gampang justru, karena nggak terkait dengan pride. Nah, kalau oposisi kan berarti bicara pride. Kadang-kadang.
Lari dari substansi, tapi kalau satu koalisi kita bisa bicara dari hati ke hati.
Untuk tujuan yang lebih baik menuju masyarakat adil dan makmur.
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.